karena semua dunia bersepakat di paris untuk menurunkan konsumsi batubara di rencana umum

jika memang benar itu tidak bisa menjadi jualan politik lalu apa yang dilihat sangat krusial yang
akan dihadapi indonesia lima sepuluh hingga lima belas tahun kedepan setelah jeda di cnn indonesia pramjus

bahwa energi istilahnya kita bicara energi fosil ya tadi kan misalnya kita bicara tentang energi fosil ya tadi kan misalnya kita bicara tentang energi fosil ya tadi kan
Kedua kubu tidak melihat di isu lingkungan. Sehingga terus terang kami melihatnya itu ada di pinggir-pinggir. Di pinggir-pinggir. Ya. Pemanis saja menurut Anda untuk melengkapi. Saya kira ada referensi-referensi yang kuat juga, tetapi yang kita perlukan sebenarnya adalah ukuran-ukuran yang jelas yang nanti bisa ditagihkan kepada siapa pun yang menang. Jadi dan ada isu-isu kunci. Kita udah sampai ke di mana.

Wilayah yang hanya tinggal sedikit di bumi ini yang konsumsinya meningkat dan diproyeksikan meningkat. Padahal di belahan dunia yang lain itu menurun. Karena semua dunia bersepakat di Paris untuk
Menurunkan konsumsi batu bara. Di rencana umum energi kita, di RPJMN juga, itu masih naik. Masih ada. Masih ada dan justru naik. Oke, tantangan terbesarnya jadi apa kalau misalnya dari dua pasangan calon yang akan menjadi fokus? Oke, katakanlah memang jika memang benar itu tidak bisa menjadi jualan politik, lalu apa yang dilihat sangat krusial yang akan
Tahun bahkan kita bicara minyak, gas maupun juga batu bara akan habis di Indonesia. Artinya.
Kita memang harus reshifting our focus pada sumber daya alam yang itu terbarukan atau bioenergi. Dan
Memang Pak Prabowo bahkan menyampaikan, kita bicara tentang swasembada energi, itu salah
Satunya memang stressing point kita adalah bagaimana kita bisa menjadi super power dari.
Bioenergi dan itu bisa dilakukan. Dan bisa, apakah kemudian sudah ada perhitungan? salah satunya pun juga
Sudah ada, dan salah satunya adalah bagaimana kita bisa merehabilitasi menggunakan hutan yang rusak.
Itu menjadi hutan produktif, tetapi bukan produktif yang merusak lingkungan, tetapi kita menjaga.
Ekosistem bahkan, dan ini sebenarnya sudah, bahkan ayah saya sudah memberikan pemaparan di COP21 di
Paris waktu itu. Yang banyak sekali orang bahkan dari Norwegia pun juga sangat
Mendukung. Apalagi karena.
Negara-negara lain di Eropa itu.
Sudah sekarang switching untuk biofuel.
Dan mereka berharap kita justru.
Yang itu saya katakan kita bisa menjadi.
Super power karena kita punya.
Alamnya dan sistemnya.
Untuk mendukung itu. Selain dari itu.
Juga kita bicara tentang bagaimana.
Kita perlu meningkatkan.
Keadilan yang tadi saya katakan.
Keadilan dalam arti hukum.
Yang harus diterapkan, harus.
Ditegakkan, memastikan bahwa.
Pembalakan liar, kebakaran.
Hutan dan juga.
Hal-hal yang berhubungan.
Bahkan pembunuhan hewan langka.
Yang terlindungi itu juga harus.
Ditegakkan. Selama ini saya rasa itu.
Ya nggak tahu, mungkin.
Bisa dikoreksi, tapi saya merasa sebagai aktivis.
Lingkungan Hidup itu masih sangat kurang.
Diangkat. Ini hal-hal yang
Seperti ini, bahkan juga pengelolaan air bersih.
Harus diambil alih juga oleh negara.
Dan kita bicara juga tentang bagaimana.
Budaya ramah lingkungan.
Saya rasa ada beberapa kota.
Di Indonesia atau provinsi yang
Sudah menerapkan bebas.
Kan kita sebenarnya kita bicara juga tentang lapangan pekerjaan.
Tentang inovasi. Ada anak-anak muda.
Indonesia yang sudah bahkan.
Terkenal seluruh dunia.
Memproduksi plastik yang
Biodegradable. Sudahkah pemerintah
Saat ini petahana berada di jalur yang
Benar untuk isu.
Mungkin ada beberapa.
Kebijakan yang sudah mengarah ke situ.
Tetapi kami merasa itu kurang.
Tapi itu gampang lah untuk kita.
Bisa menyatakan itu ya. Tapi
Waktu itu sekarang saya pernah baca bahwa.
Sebenarnya pernah mau diberikan insentif.
Dalam hal pajak kepada.
Kami di DPR pun juga, saya sebagai anggota DPR.
Dan ya saya.
Sebagai salah satu aktivis lingkungan hidup.
Nggak seperti Mas Agus di sini.
Kalau beliau kan pakar gitu ya.
Kalau saya cuma sekedar aktivis gitu. Ya.
Kami melihat bahwa sayang sekali bahwa.
Insentif ini tuh belum di.
Lebih banyak lagi.
Dan untuk kita bisa maju ke arah situ.
Jadi mungkin kurang lebih.
Kalau petahana nih.
Saya lihat beberapa catatan nih isunya.
Lebih banyak, terutama terkait.
Soal izin kawasan hutan tadi Mbak Sarah.
Sudah menyinggung soal kawasan hutan dan itu kemudian.
Sekarang menjadi perdebatan, menjadi concern dari teman-teman.
Aktivis. Kemudian untuk.
Pengalih fungsian hutan.
Dari lahan kemudian industri ekstraktif.
Yang tadi juga disampaikan oleh Walhi.
Sebetulnya kalau kita lihat.
Kebijakan untuk moratorium.
Perubahan fungsi hutan.
Itu sudah memperlihatkan komitmen.
Presiden Jokowi untuk.
Memberikan izin lagi.
Untuk beberapa ekosistem.
Hutan yang primer.
Yang sensitif. 65 juta.
Hektare hutan kita itu masih.
Sekarang itu terlindungi.
Tidak boleh diberikan.
Izin untuk dibuka.
Itu berapa persen ya?
Kita itu punya sekitar 120 juta.
Masih primer yang belum pernah disentuh.
Itu sekitar 6.
Dan itu nggak boleh di ini ya, nggak boleh diubah gitu.
Dan kemudian ada beberapa moratorium lagi.
Pertama adalah gambut.
Gambut juga nggak boleh diolah, nggak boleh dibuka.
Yang rusak malah harus di.
Juta hektar sekarang ini.
Kendalinya Badan Restorasi Gambut.
Dan itu semua.
Sebetulnya memperlihatkan track record.
Dari tahun 2015.
Dan itu boleh dibilang.
Tingkat terendah kita sejak 1995.
Kalau misalnya Mas Agus ingat sempat ada moratorium.
Untuk sawit, tapi kemudian di.
Moratorium sawit sekarang masih berlaku.
Soal yang ada pembebasan 9.000.
Jadi tidak ada lagi sekarang.
Izin untuk membuat.
Perkebunan sawit baru.
Kalau kita mau meningkatkan.
Produksi sawit kita.
Yang harus dilakukan adalah intensifikasi.
Yang sekarang sudah ada, mungkin sekitar.
Berapa sih? Berapa juta hektar sekarang?
Sekarang 12-an ya.
Juta, 16,8 yang sudah diusahakan.
Itu nggak boleh ditambah.
Jadi dari itu yang ada aja.
Dan bisa dirubah jadi sawit terbarukan.
Itu ada. Intensifikasi. Oke.
Kemudian kebakaran hutan kita lebih.
Heran kenapa dia bukan atau.
Tidak menjadi isu elektoral karena.
Kalau saya menjadi orang Sumatera sekarang.
Itu ya, yang sudah.
Terbebas dari cekikan asap.
Dan api, saya akan.
Rame-rame. Nah, ini udah mulai di switch nih. Ini udah mulai.
Di Swiss nih Bang Leo, udah melihat potensi isu elektoral.
Tapi kita sebagai aktivis yang
Kan, gitu kan. Kita Kenapa ini nggak jadi hello gitu. Kok enggak, Bang Leo.
Bang Leo, tapi yang menarik.
Kalau misalnya dilihat.
Dari beberapa pernyataan yang disampaikan.
Kalau misalnya dihubungkan antara politik.
Dan isu lingkungan itu lingkungan yang paling
Hutan misalnya. Itu kan kalau misalnya.
Di tahun politik itu jadi jualan.
Dan bisa menjadi perjanjian.
Itu Anda lihat itu masih
Terjadi di 4 tahun terakhir pemerintahan.
Masih. Masih karena.
Kalau dilihat dari.
Apa yang ditangkap sama KPK.
Banyak sekali sebenarnya.
Bisa dibilang dalam tanda kutip memperjualbelikan.
Jadi yang tadi misalnya.
Tadi yang saya bilang referensi-referensi.
Dan cukup kuat, tetapi.
Implementasi kita punya persoalan besar.
Jadi kalau seperti
Dan gambut. Kita tahu.
Banyak sekali sebenarnya.
Jadi bahkan dilepaskan.
Itu kan yang kalau
Kita masuk ke detail ya dan.
Sebenarnya ada 2,7 juta hektar.
Review kontrak kontrak yang.
Existing tidak dilakukan karena memang.
Dimandatkan. Kemudian juga moratorium.
Sawit juga sebenarnya kalau.
Itu tidak direview.
Itu jalan terus.
Sebagian besar sudah dalam bentuk konsesi.
Kita sebenarnya perlu.
Langkah yang benar-benar fundamental.
Sebenarnya termasuk misalnya.
Kemudian kita benar-benar kalau misalnya tadi.
Apa kelemahan pemerintah terutama?
Kalau misalnya soal konsesi yang Anda lihat.
Apa ada keterkaitan?
Saya kira memang.
Ekonomi politiknya. Jadi.
Apa, pengaruh dari.
Saya harus bilang bahwa di kedua.
Belah kubu ada.
Ada yang kita tahu.
Sekali. Jadi ini apa?
Dari industri-industri besar ini.
Juga dalam tahun-tahun ke belakang itu masih.
Berlaku juga di jadi.
Semua bisa dinegosiasikan.
Dalam tataran implementasi. Oke.
Mas Agus? Ya.
Penting itu dan bukti.
Jokowi sekarang menegakkan.
Hukum itu memperkuat.
KPK untuk nangkep mereka yang.
Kan sekarang terjadi 11.
Sekarang itu sudah ingkrah.
Dendanya itu lebih dari 18 triliun.
Belum dikoleksi katanya. Belum dikolek, ya. Tapi sudah inkrah 18,3 triliun ya. 18,9 malah hampir 19 triliun gitu ya. Kecil ketimbang misalnya kerugian kita tahun 2015 yang lebih dari 200 triliun. Tapi itu kan track record itu belum pernah terjadi. Jadi saya kira apa namanya track record penegakan hukum untuk penjahat-penjahat lingkungan itu adalah track record yang bagus. Oke, baik. Nanti setelah jeda saya ingin menajamkan.

ketimbang misalnya kerugian kita tahun dua ribu lima belas
Di luar sana bahas isu lingkungan garing, di sini nggak garing sama sekali ya. Jadi Mbak Sarah tadi sempat
Mengatakan soal sawit yang terbarukan, itu apakah itu kemudian yang akan ditawarkan oleh Prabowo Sandi nanti? Sekali lagi kita juga tidak datang serta-merta.
Untuk merubah semua kebijakan. Kalau
Ada kebijakan-kebijakan yang bagus yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Agus, ya tentunya kita akan melanjutkan.
Penegakan hukum dan seterusnya. Ada beberapa hal yang indirectly.
Walaupun itu bukan program lingkungan hidup, tetapi akan sangat bermanfaat. Yang salah satu

Juga garis-garis di mana ini tanahnya siapa, ini tanahnya siapa, itu kita belum ada itu, sehingga itu berhubungan dengan perizinan. Lalu yang

Kami juga membantu Borneo Orangutan Survival Foundation dan itu bekerja sama dengan ada satelit yang

Ilmu untuk energi terbarukan, untuk lingkungan kita, dan itu menjadi.

Dikatakan masih banyak yang terjadi hal-hal.
4 tahun memang belum cukup, makanya satu periode lagi.
Sebetulnya juga political will itu kan juga perlu integritas gitu kan.
Kalau kita bilang bahwa fossil fuel itu adalah musuh secara political economy.
Memang harus jelas itu bahwa Pak Jokowi tidak boleh berpihak.
Pak Jokowi itu sebelum menjadi presiden.
Malah waktu beliau berkampanye.
Yang pertama kali adalah kita harus bebas dari mafia migas misalnya.
Itu adalah salah satu hal yang memperlihatkan bahwa beliau tidak mau memihak.
Padahal itu yang namanya migas itu adalah industri yang luar biasa.
Banyak itu uangnya gitu ya.
Sehingga yang tadi.
Disebutkan bahwa kita perlu berteman dengan industri.
Berteman dengan bisnis.
Karena dia bisa mendanai kampanye.
Itu harus dibatasi gitu.
Sama dengan pada saat Pak Jokowi bilang moratorium sawit.
Kita nggak boleh memberikan izin baru lagi.
Padahal kan industri sawit juga industri yang dananya besar.
Dia itu apa nilai.
Nilai ekspornya lebih tinggi daripada nilai ekspor migas loh.
Jadi itu harus jelas gitu ya.
Bahwa keberpihakan itu harus jelas.
Nah, ke depan gimana?
Ke depan renewable, mau nggak mau.
Bisa nggak kita? Sudah bisa belum kita?
Dari mulai geotermal sampai matahari sampai segala macam.
Kebijakannya sudah ada dan sudah bagus.
Saya di rumah pakai solar panel.
Jadi saya bikin sendiri gitu ya.
Dan kebijakannya sudah membolehkan.
Dan bahkan meng-encourage orang untuk membuat.
Orang-orang seperti Pak Agus ini harus bisa bisikin terus gitu loh.
Supaya kebijakannya yang benar.
Bang Leo, 17 Februari nanti, kira-kira menurut Anda adakah
Debat atau solusi atau isu tajam soal lingkungan hidup yang akan dimunculkan kedua paslon?
Saya sih terus terang agak skeptis ya, Mbak Putri.
Karena kedua pasangan calon tahu bahwa kalah atau menang tidak ditentukan oleh isu lingkungan.
Itu it's our homework juga di gerakan lingkungan.
Tadi yang saya bilang bukan isu elektoral.
Padahal yang kita butuh adalah indikator.
Kita butuh target.
Misalnya tadi Mas Agus bilang renewable ke depan.
Tapi kan Pak Jonan udah pernah ngasih statement hampir lempar handuk.
Dan dia punya alasan untuk itu karena menambahnya.
Cuman dalam 4 tahun terakhir cuma 400 megawatt tiap tahunnya.
Jadi itu di soal renewable. Soal.
Soal sawit ya harus jelas juga bahwa.
Memang nggak boleh nambah lagi.
Karena 20 juta hektar udah cukup.
Bang Leo, terima kasih.
Mbak Sarah, Mas Agus, terima kasih banyak. Mohon waktu.
Mohon maaf waktunya terbatas, tapi kita nanti lihat 17 Februari seperti apa.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.